Food court ini menyajikan hidangan khususnya dari Medan dan dari Tiongkok.
Nah, oleh karena itu kita sangat menghimbau di pencegahan ini sangat utama kita lakukan agar bisa terhindar dari fraud-fraud yang merugikan perbankan dan masyarakat tentunya.